Juga pendiri anak jalanan.
Jadi kalau saran gue, lo harus tanding ulang.
Lu aja yang duel sama Chandra kalau gitu.
Ya kalau gue yang diajakin ayo.
Hah, tapi percuma juga sih.
Buat apa Chandra menang lawan lo?
Nggak penting juga.
Yan, tapi ada benarnya juga yang dibilang sama Tristan.
Coba, coba.
Bapak kenapa, Pak?
Ini Mas, saya belum bayar uang keamanan, Mas.
Saya juga belum dapat penglaris, Mas.
Bapak nggak apa-apa kan, Pak ya?
Bapak tunggu di sini sebentar.
Sanggup Kakang.
Ini wilayah gua, lo harus bayar.
Jangan gitu, Bang.
Bang, bang, bang.
Ini ada apa sih, Pak?
Lo nggak usah ikut campur. Ini.
Gini deh, Pak.
Ini pedagang juga lagi pada sepi semua, nggak ada pelanggan.
Bapak juga ngapain narik-narik di sini tempat umum?
pak makasih pak
Pak, makasih, Pak.
Untung ada Bapak.
Kalau nggak ada bapak.
Dagangan saya bisa hancur semua, Pak.
Pak, semoga aja mereka nggak balik lagi, Pak ya.
Cuma next time kalau emang mereka rese lagi dan mereka balik lagi, Bapak telepon saya aja. Terima kasih, Pak.
Bapak ada HP?
Kebiasaan dia, Pak, selalu minta uang, Pak.
Chandra ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Telepon saya aja. Terima kasih banyak.
Makasih banget nih, Bang.
Untung ada abang.
Aduh, kalau nggak ada abang mungkin, aduh, gimana rasanya, Bang.
Saya cuma ngebantu doang.
saya tinggal dulu ya pak
Makasih ya, Bang ya.
Pak, untung ada dia, Pak.
Makanya abang tahu gak kalau dia tuh guru karate, Bang.
Iya bener bang.
Berarti bapak itu bukan orang sembarangan dong.
Bukan mau sembarang.
Pantesan dia gampang banget ngajarin orang.
Dia juga mau bertarung dengan lawan yang gak pernah kalah, Bang.
Hebat banget itu orangnya.
Kalau soal tantangan, kayaknya Boy harus mikir-mikir dulu, Om.
Chandra kan sudah pernah kalah sama kamu.
Iya sih, Om.
Waktu itu emang saya sama Chandra yang babak belur.
Saya juga bingung, Om.
Kenapa Chandra ngajak saya bertarung lagi?
Buat apa ya?
Apa pun alasan si Chandra, kamu pikirkan Macan Putih.
Kalau kamu tolak Boy.
Perguruan ini akan dianggap cemen, culun, nggak dihargain orang, entah apalah.
Boy, kamu sudah menjadi bagian Macan Putih.
Kalau soal masalah itu sih kayaknya boy harus mikir matang matang dulu, Om.
Dan apa pun keputusan Boy, nanti Boy kabarin ke Om ya.
Pesennya cabenya banyak begini.
Gak takut luntur bibir lu?
Emang udah jontor be bibirnya.
Ini namanya ramuan mujarab, be.
Untuk menghilangkan rasa kangen Ian.
Ada bebek melmel.
Baru denger gue.
Samperin orang yang dikangenin.
Untuk ketemuan sama Bebek Melmel itu harus pakai taktik yang mantep.
Ada beban pikiran apa sih lo?
Ada masalah dikit aja sih, Be.
Tadi kan saya habis ngajar di perguruan Macan Putih.
Dan yang punya perguruan itu Om Jun.
Mungkin saya pernah cerita kali sama Babe dan yang lain.
Nantangin duel be.
Gue juga gak tahu kenapa tiba-tiba si Bang Chandra itu nantangin duel.
Alasannya sih katanya mau nyari yang terbaik gitu.
Ah, udahlah.
Yang kayak gitu lu gak usah ladenin.
dia lagi ada di perguruan
ya udah lah
Mie goreng dua ya.
Be, tapi masalahnya sekarang tuh saya kan ngajar di perguruan Om Jun.
Dan Om Jun minta kalau saya harus nerima tantangan.

Karena demi mempertahankan nama baik dan reputasi perguruan Om Jun be.
Dan sekarang saya dilema banget, Be.
Tapi Om Jin ada benernya juga sih, Boy.
Kalau seandainya lo mundur dari pertarungan ini, lo nggak jadi lawan si Chandra.
Ya, lo ngerusak nama perguruannya Macan Putih.
Kan sekarang lo gak bergerak sendiri, Boy.
Lo gak bergerak itu secara pribadi.
Tapi lo bergerak itu atas nama Macan Putih.
Itu dia yang gue pikirin sekarang.
Sebenarnya gue tuh gak mau ngajar di perguruannya Om Jun.
Cuman Om Jun itu minta tolong sama bokap dan nyokap gue buat ngebujuk gue ngelatih di sana.
Ya kalau menurut gue sih mendingan lu coba aja, Boy.
Ya sekalian lu jajal kemampuan lo.
Gue tuh gak mau pamer kemampuan kayak gitu.
Boy, kalau memang lo gak mau.
Ya nggak usah jadi dilema.
Tapi kalau menurut Babe nih.
Lu tuh sebenarnya masih penasaran.
Lu sebenarnya masih mau nggak bertanding?
Sebenarnya saya tuh emang masih penasaran, Be.
Kenapa sih mereka pengen banget gitu duel sama saya, Be?
Yaudah nanti deh saya ke sana deh, Be.
Ke tempat Chandra nantangin duel.
Kalau menurut Babe nih.
Lo tolak juga tuh pertarungan.
Nggak jadi masalah.
Perguruan Macan Putih gak bakal terjadi apa-apa di situ.
Dia akan tetap baik-baik aja.
Notabene kan si Chandra pernah kalah sama lo.
Dan publik tahu, Boy.
Kalau gue boleh share saran sih.
Menurut gue mendingan lu tanding ulang aja deh.
Karena itu tuh untuk nentuin mana juara sejati.
Dan lu juga kan ngebawa nama baiknya perguruan Macan Putih.
Dan juga lu juga pendiri anak jalanan.
Jadi kalau saran gue, lo harus tanding ulang.
Lu aja yang duel sama Chandra kalau gitu.
Ya kalau gue yang diajakin, ayo.
Hah, tapi percuma juga sih.
Nggak penting juga.
Yan, tapi ada benarnya juga yang dibilang sama Tristan.
Masalah ini udah menjadi obrolan publik.
Belum apa-apa udah membuat peristiwa.
Chandra datang menantang Boy untuk duel.
Lihat kan komentarnya itu, lihat.
Wih, banyak juga nih komennya.
Komennya apa ya?
Banyak juga sih, Be.
Cuman ada yang bilang kepedean juga nih be komennya nih be.
Kalau emang pertarungan di MMA itu murni Boy menang jago.
Harusnya boy jangan takut dong nerima tantangan Chandra.
Gitu be komennya.
Dia cuma pengen lihat si Chandra sama si Boy bertarung lagi.
Karena dia tahu si Boy sama Chandra sama-sama kuat.
Tapi kan dia gak mikirin hasilnya apa tuh.

cuma babak belum
Yang lain juga kudu tahu nih.
Kita tuh fight buat jaga diri kita.
Bukan buat cari jati diri.
Sekarang udah bukan zaman si Pitung lagi.
Ini bukan zaman kompeni.
Bukan begitu caranya.
Keputusan semuanya ada di lo.
Gue percaya kok.
Apa pun keputusan yang lo ambil, itu pasti yang terbaik.
Gue juga pasti dukung lu.
Apa pun keputusan lo.
Gue harus bikin Boy bertarung sama Chandra.
Dan gue harus bikin Boy kalah dalam pertarungan itu.
Yaudah nanti gue pikirin deh.
Kalau gitu gue pulang dulu ya, Be.
Lu tenang aja.
Santai aja udah.